Pangeran Charles sebagai putra sulung Ratu Elizabeth II secara otomatis menjadi Raja Inggris menggantikan Ratu.
Ya udah deh, rugi tuh eksportirnya.
Kayak lari 16 kali 1 menit itu.
Juga gitu. Nah, itulah dari awalnya kira-kira 3 tahun yang lalu kalau nggak salah waktu itu gitu. Ya memang dokter sih pada saat itu menyatakan masih.
Sebelumnya gue main bulu tangkis gitu.
Sudah buka sejak tahun 1989 loh.
Kayak nggak tahu juga karena emang udah mungkin dikenalin pertama kalinya setiap hari main basket.
Walaupun memang harus diisolasi di rumah sakit.
Tetapi kan di dalam penggeledahan ketika.
Ketika semuanya terlambat, kalian yang kemudian akan menanggung beban.
Yang utama dalam hal ini.
Inilah dia kondisi di Taman Makam Pahlawan yang berada di Malang, Jawa Timur, tepatnya.
Maulana merupakan korban salah diagnosa dokter yang justru menjadi lumpuh.
Jadi kecuali yang memang benar-benar sejak awal niat korupsi gitu.
Tadi aku pesen cumi, nasi goreng cuminya yang porsi separuh satu, pakai tambah telur sama yang nggak tambah telur tapi yang full satu.
Aktivitas perdagangan yang melibatkan perpindahan tangan barang dan uang.
Nah, hal ini diperparah lagi dengan kondisi startup digital di global yang tengah memburuk.
Mas Mbak Rifana ini banyak kalangan loh yang mendorong dia juga.
Pemuda asal Kelurahan Tanah Garam, Lubuk Sikarah, Kota Solok berusia 20 tahun ini
Ketuaan bapak yang satu itu.
Kalau main basket tuh maunya juara satu pasti.
Apalagi setelah masuk ke yayasan, pikiran saya lebih terbuka.
Terus keluarga juga belum nggak ada di sini.
Dengan di situ dokter bisa tahu, oh ini ada atau tidak.
Misalnya perkembangan di computer vision.
Sudah sejak kapan, Pak Andi, diterapkan?
Biasanya kan diajak gitu kan biasanya.
Ya, Ebtanas, masih Ebtanas tuh, Bu.
Tapi kalau untuk gue nggak tahu ya, gue belum pernah ke daerah-daerah Tasik gitu, gor yang oke gitu untuk dipakai ada lah ya pasti berarti. Atau nggak ada? Atau lo harus ke kota gitu?
Terus di FIBA juga.
Kecepatan juga mendapat poin penting.
Sampah-sampah ini melalui proses pemisahan.
Jika sebelumnya proses pengeringan eceng gondok memerlukan waktu 7-10 hari dengan bantuan sinar matahari langsung.
Dilakukan penyerangan yang dilangsungkan oleh massa dari Gubernur Papua.
Artinya rumah makan sudah buka.
Hitungannya adalah karena pertama di undang-undang diatur.
Buat tangga karir, suatu kickstart lah.
Bahkan mereka banyak mencetak pengusaha yang bisa mencetak lapangan pekerjaan.
Polisi pun menyatakan rombongan lebih memilih mengantar sendiri jenazah ke pemakaman ketimbang meminta kawalan Polantas.
Baik, terima kasih Syifa Hanifah, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan langsung dari lokasi Inacraft. Selamat bertugas kembali.
Kalau lagi ada ade ada acara apa pasti sempet datang ke sini.
Memang kalau perbandingan harganya sendiri, bukan di Pekan Raya Jakarta dengan di Pekan Raya Jakarta itu jauh banget ya Pak untuk aksesoris kendaraan.
Memang ada sedikit lonjakan tipis, itu juga karena faktor hari raya Lebaran ya yang terjadi di April Mei kemarin.
Sedangkan orang dari Eropa yang banyak tanya Mawan ini tradisi Minangkabau.
Anda katakan kekesalan, saya tidak bisa mendeteksi kesal atau tidak.
Itu dilakukan oleh teman-teman dari Polri, TNI, kemudian dari Pelindo, dari relawan, dan masyarakat sekitar sini untuk melakukan perbaikan.
Itu namanya kena sanksi.
Laporan Kesehatan Bangsa atau Health of the Nation tahun 2023 menunjukkan ketidakpuasan yang meningkat di kalangan dokter umum Australia.
Serta nilai impor dari suatu barang.
Gerakannya juga terbata-bata menurut aku.
Jadi kita nggak langsung merangkul anak-anaknya, orang tuanya dulu.
Pengrajin di Desa Walahar juga memanfaatkan limbah kayu untuk menjadi ukiran.
Selain menyusuri hutan, para pengunjung juga bisa mengikuti aktivitas mengolah singkong.
Baik antar kandidat capres maupun pileg.
Saya yang tahu ya, untuk yang ibaratnya zaman IBL, NBL gitu ya.
Dan kemudian mereka bisa menikmati ketika buka puasa.
Kemudian ada beberapa saksi terkait menyangkut masalah peristiwa yang di Magelang.
Tanda-tandanya sih seperti kayak kalau hipoglikemi itu kayak apakah kita merasa lapar, kemudian berdebar.
Tapi sekarang ini mendesak.
Juta rupiah. Jangan sampai kedengeran pedagang lain ya, Bu ya. 10.
Nah, saya tertarik ini ada dua hal ya.
Ataupun yang benar densitasnya.
2 jam. Kalau ngantuk abis itu ya tidur dulu. Abis itu latihan sore lagi.
Paling tidak ada sekitar 579 kasus korupsi yang terjadi di Indonesia.
Jadi siapa pun yang penting kita mau latihan.
Itu untuk pernyataan-pernyataan.
Kemarin saling ngechatnya pas kenalan di Bumble gitu kan.
Yang identik biasanya kalau Anda tahu lihat sekilas mirip kue mochi.
Ini universitas yang salah satu.
Ini sebenarnya semuanya baru, Mbak. Aku buat karena memang desainnya harus disesuaikan juga.
Akan membangun rumah bagi warga terdampak bencana ini.
Kadang-kadang kalau kita sudah membelanjakan barang-barang itu.
Untuk memakai masker di ruang terbuka.
Yang ini bisa dilakukan dengan Dishub.
Saya berbincang dengan Sri Pundati, penyintas kasus perundungan asal Semarang, Jawa Tengah.
Setiap event-event yang ada di Australia.
Sehingga otak-otak akan diperbarui lagi.
Sementara infrastrukturnya itu belum merata.
Vaksinasi pelajar usia 12 hingga 17 tahun ini dilaksanakan di SMP Negeri 6 Unggul Sekayu, Musi Banyuasin.
Ada sunset turun di sini.
Sudah bagus, tapi ketika di seri 4 ada di Bali seakan-akan kendor begitu, ingin liburan.
Menurut Kementerian Keuangan, perlambatan ini sejalan dengan siklus perekonomian yang biasanya melambat pada akhir tahun serta high.
Pagi ini bisa menghabiskan 10 hingga 15 kg cabai. Wow. Nah, jadi Anda para penikmat sambal.
Jadi komunikasi antara Dinas Kesehatan dan juga Satgas dari Kabupaten, Kota Tangerang dan Tangerang Selatan.
Di tempat kami tidak ada COVID.
Dan sekarang sedang dimasukkan kasus perdatanya untuk membuktikan pertama apakah ini betul kesalahan bank dulu. Gitu.
Dini, ibunda dan kakak Erina melakukan ritual mencuci dan menanak beras.
Bukan berkah ya, kemungkinan kita jadi mendapatkan.